Kalau lo nggak berani perang sama mereka tanpa senjata, lo nggak usah ikut. Oke. Dan ingat, pertarungan ini sangat berat.
Dan gue gak mau ada korban lagi di geng kita.
Dan kalau misalnya.
Kalian gak berani perang sama geng serigala.
Kalian gak usah malu.
Terus udah malam juga, jadi mendingan aku balik aja, Om.
Belum lama lah.
Om aja baru ketemu.
Kamu belum semenit.
Udah masuk dulu lagi ke dalam.
Kita belum sempat ngobrol lama-lama.
Ada di sini.
Reva, kamu tuh harus.
Baik. Jangan sampai dia dianggap.
Karena Boy itu.
Suka. Iya, Om. Pa, nggak gitu juga kali, Pa.
Si Mang Diman mah ketang bukan banyak yang suka.
Tapi banyak yang nolak, Aden.
Saha Ira? Cek Ira.
Boy masih kecil.
Kok masih aja ada di sini?
Bukannya perasaan tadi kamu tuh udah pamit tahu.
Reva tuh tadinya memang sudah mau pulang.
Tapi papa yang tarik dia kembali.
Apa yang paksa dia masuk lagi ke rumah?
Kan papa kan juga.
Papa tuh gimana sih?
Kalau sama mama aja papa tuh gak pernah.
Ada waktu buat ngobrol.
Tapi bukannya kuping mama aja yang gak punya.
Ada waktu untuk dengerin Papa.
Mama masuk aja ke kamar.
Gak mau tahu.
Udah di rumah kok nggak dikasih minuman.
Gak usah, Om.
Tadi aku udah makan banyak banget.
Tuh kan denger sendiri kan.
Gak usah pakai nawar nawarin, Pa.
Tomboy ini udah makan seluruh makanan.
Di dalam rumah ini.
Mama nih gimana sih?
Kalau kamu itu wanita yang berpendidikan.
Kayak gitu tuh sama cewek tomboy itu.
Mama gak suka sama dia.
Dan mama juga gak suka kalau Boy itu.
Deket sama cewek tomboy kayak gitu.
Dia liar, Papa.
Dia kayak anak jalanan kayak gitu.
Pokoknya dia tuh gak cocok.
Jangan gitu lagi ya.
Mama gak boleh ngomong nyelekit lagi sama dia.
Kalau mama masih begitu.
Sama teman teman mama.
Dan ondel-ondel kamu itu.
Pokoknya papa akan bikin mereka.
Untuk gerah di rumah ini.
Dan gak pernah mau mampir lagi.
Taruh di mana?
Boy, gue jadi gak enak nih.
Bokap sama nyokap lo jadi berantem.
Pak, udah biarin aja.
Nyokap sama bokap gue tuh udah sering berantem.
Malahan mereka tuh sering berantemnya.
Sampai ngomong mau cerai lah.
Buktinya sampai sekarang nggak cerai-cerai kan?
Emang boleh ya?
Apalagi kalau suami yang ngomong cerai.
Itu bukannya sama aja udah cerai?
Mudah-mudahan aja bokap sama nyokap gue tuh sadar.
Kalau apa yang mereka lakuin itu.
Itu sebenarnya salah gitu kan.
Nyumpah-nyumpahan mau cerai lah apalah.
Dan mudah-mudahan aja mereka sadar.
Terus mereka nikah lagi aja.
Reva, sorry ya tadi Om tinggal sebentar.
Ya, itu supaya.
Kuping kamu gak panas aja.
Om ini lupa, seharusnya tuh Om.
Nelfon rekan kerja Om.
Om tinggal dulu sebentar.
Mendingan aku sekalian pamit aja deh.
Kamu tinggal aja di sini dulu. Ngobrol-ngobrol.
Aduh, tapi gak enak, Om. Udah malam lagi.
Kan aku pulangnya sendiri.
Oh gitu ya?
Oke, Boy, kamu anterin Reva pulang ya.
Oh, tenang aja, Pa.
Sampai ke dalam rumahnya dengan aman.
oh tenang aja pak
Menyambung yang tadi siang, Pak, itu ya.
Tetangganya banyak banget di rumah lo.
Yaudah, yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Mondi makin parah.
Enam orang anak geng warrior masuk rumah sakit.
Gara-gara geng serigala.
Yaudah, kalau gitu gue anterin lo pulang.
Habis itu gue langsung ke rumah sakit.
Yaudah, kalau gitu gue ikut lo deh ke rumah sakit.
Ini udah malam, udah lo gak usah ikut ya.
Mulai sekarang tuh lo harus tegas sama anak serigala.
Kalau kita diem aja, kita semua tuh bisa mati sia-sia.
Yang jadi korban bukan cuma anak warrior.
Tapi geng motor lain juga bisa jadi korban, Boy.
Mendingan kita samperin mereka aja.
Di mana yang lain? Udah pada ngumpul belum? Tadi sih gue udah SMS.
Kemenangan mereka jadi raja jalanan di tempat lain.
Gimana lo bisa tahu? Karena kita bertiga pura-pura mengkhianati kalian. Dan kita bertiga pura-pura mau gabung sama mereka. Jadi sekarang
Lo mau mengkhianati mereka? Lex, Lex. Gimana gue bisa percaya kalau lo gak mengkhianati kita juga?
Ya. Oh iya Lex, kalau lo mau perang sama mereka,
Gak perlu bawa begituan.
Gimana kalau mereka juga bawa senjata?
Gue yakin banget kalau mereka gak bakalan bawa senjata kayak gitu.
Karena kita bakalan nyerang mereka secara mendadak.
Boy, yang gue tahu.
Di antara mereka pasti ada yang bawa senjata.
Kalau lo gak berani perang sama mereka tanpa senjata.
Lo gak usah ikut.
Dan gue gak mau ada korban lagi di geng kita.
Dan kalau misalnya.
Kalian gak berani perang sama geng serigala.
Kalian gak usah malu.